Yuna mulai berkarir di dunia musik Malaysia pada tahun 2008.
Dengan merilis mini album berjudul Yuna.
Namanya kemudian langsung mencuri perhatian.
Setelah mendapat 4 penghargaan musik tertinggi di Malaysia tahun 2000.
Ada beberapa faktor yang membuat Yuna mencolok dibanding musisi Malaysia lain.
Di antaranya gaya bernyanyi dan suara yang khas.
Serta musik yang cukup berbeda dari musisi Asia lain.
You call of your music and how you describe your music itself?
I think my music is
Soothing, I feel like soothing music. It's a little bit of.
Album Chapters, we took
A different direction from my previous projects. My previous
Albums were more towards like.
A little bit towards the urban.
Ia telah memiliki 10 rilisan.
Baik album maupun mini album.
Ia merilis album berjudul Chapters di tahun 2016.
Album yang berisi 10 lagu ini dikerjakan selama 2 tahun di Amerika Serikat.
Newest album, right? So
What's the difference from the previous album?
With Chapters, I think it's
Like I'm not holding back. I.
Feel like previously in my previous albums, I
Like I was constantly.
Worried about like what fans are going to say about my music. Like I guess.
It's normal as a singer songwriter.
Yuna juga sukses berkolaborasi dengan beberapa musisi dunia.
Ia pernah diproduseri Pharrell Williams dalam lagu Live Your Life tahun 2002.
Serta berduet dengan penyanyi Usher dalam lagu Crush.
Ternyata, Yuna sempat gugup saat bertemu Usher untuk pertama kali.
His
Manager said that, okay, well,
Will come out in a bit. He's
Just rehearsing his choreo.
Yeah. Oke. In the
Go see. Please, can I just? But
Dying to see But I know if I do that.
itu akan menjadi penampilan pertama yang buruk
Like, no. So I'm like, okay, let's.

Chill.
Setelah merilis Chapters tahun ini,
Yuna mengatakan akan menulis lagu kembali.
Dalam rangka penggarapan album barunya tahun depan.
Istiarto Sigit, Jakarta.